Jaringan Aktivis Indonesia melakukan demonstrasi di depan gedung DPR RI Senayan, Jakarta Pusat, Senin siang.
Unjuk rasa ini juga merupakan respon dari rapat dengar pendapat antara DPR dengan Kementerian ESDM.
Dalam rapat tersebut, terkuak praktek-praktek pertambangan ilegal yang hingga kini tidak tersentuh hukum.
Demo ini meminta agar Komisi 3 dan Komisi 7 membentuk tim pansus.
Agar oknum-oknum nakal dapat ditindak dengan tegas.
Seorang pengusaha wanita asal Surabaya yang namanya keluar di dalam rapat dengar pendapat bersama Kementerian ESDM.
Yaitu Tahun Pauling.
Taman Balon ini digadang-gadang sebagai ratu koridor.
Ratunya koridor-koridor ilegal atau tambang ilegal batu bara yang ada di Kalimantan Timur.
Unjuk rasa di DPR juga dilakukan Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia bersama Partai Buruh.
Mereka menuntut agar Undang-Undang Omnibus Law dicabut.
dan memimpinnya untuk mencari kepentingan

Buruh juga mengancam akan melakukan mogok nasional jika tuntutan tidak didengar.
Unjuk rasa ini sempat membuat Jalan Gatot Subroto dari arah Semanggi menuju Selipi mengalami kemacetan panjang.
Liputan CNN Indonesia.